Di sinilah Ramisah, warga desa Candiroto,
Kecamatan Kendal Kota, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah tinggal.
Setelah suaminya meninggal, Ramisah bertahan hidup.
Dengan membuka kedai kopi sederhana di depan rumahnya.
Namun, di usianya yang telah senja,
Ibu lima orang anak ini tak kuasa menahan kesedihan.
Dan sempat sakit karena digugat oleh anak pertamanya, Mariana.
Menurut Ramisah, gugatan terjadi karena Mariana.
Yang bekerja di Malaysia selama puluhan tahun ini.
Menuntut uang yang pernah dikirimkan kepadanya.
Uang kiriman tersebut dikira Mariana digunakan.
Untuk membeli sawah yang kini disengketakan.
Padahal uang yang dikirimkan sejumlah 15 juta rupiah.
Digunakan untuk membiayai hidup sang cucu.
Yang dititipkan kepadanya sejak usia 5 bulan.
Apa?
Anak gugat orang tua gimana? Dia tuh masuk dari mana, itu keluar dari mana, kan dari saya.
Pengakuan Ramisah bertolak belakang dengan penuturan Mariana.
Kuasa hukum Mariana Purwanti mengatakan,
Permasalahan tersebut berawal saat Mariana pulang kampung tahun lalu.
Setelah tidak lagi bekerja di Malaysia.
Mariana bermaksud ingin mengambil haknya.
Yang merasa telah membeli tanah pada 2006 melalui ayahnya.
Saat itu, sang ayah menawarkan tanah seluas 415 meter persegi.
Seharga 35 juta rupiah.
Marianah pun membelinya secara bertahap.
Dan memakai nama ayahnya dalam surat jual beli tanah.
Saat Mariana meminta tanah tersebut,
Ramisah justru menolaknya dengan alasan tanah tersebut milik ayahnya.
Mariana sempat berusaha meminta haknya secara kekeluargaan.
Namun selalu gagal.
Akhirnya, Mariana terpaksa menempuh jalur hukum.
Sebelum kita masuk ke ranah hukum, ke pengadilan.
Kita mediasi juga.
Kita pendekatan juga ke orang tuanya.
Terus melalui pihak desa juga.
Sampai akhirnya mentok semua.
Akhirnya kita masuk ranah hukum.
Kalau ini tidak boleh dijual, tolong saya belikan rumah.
Biar saya bisa ada tempat tinggal gitu.
Tapi tetap tidak dipenuhi.
Hingga kini, kasus ini masih bergulir di Pengadilan Negeri Kendal.
Dan sudah dilakukan mediasi sebanyak 4 kali.
Namun masih belum rampung.
Sidang lanjutan pun akan kembali digelar pada 2 Februari mendatang.
Saktio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.